Di antara gegap gempita pembangunan ibu kota,
Ternyata masih ada jembatan gantung yang tidak layak.
Bahkan mengerikan untuk dilintasi warga.
Jembatan gantung yang berada di Jalan Gardu Srengseng Sawah.
Jagakarsa, Jakarta Selatan ini merupakan jalan pintas.
Penghubung Depok dan Jakarta Selatan.
Beginilah kondisi jembatan penyeberangan di Jalan Gardu Srengseng Sawah.
Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Meski kondisinya mengkhawatirkan.
Warga tetap menggunakan jembatan ini untuk aktivitas sehari-hari.
Warga berharap pemerintah bisa membantu memperbaiki kondisi jembatan.
Sepanjang 45 meter ini. Ada sebelah bawahnya udah putus sebelah sana. Kami harap sih ya pemerintah mau membantu itu untuk perbaikan jembatan. Tapi ini untuk jalan anak sekolah sebenarnya, jadi supaya aman. Anak sekolah sama dagang, dagang yang dipikul.
Ini Kelapa Dua sama Jakarta Lenteng.
Khawatirnya namanya seling udah tahunan.
Pohon ini juga nyangkutnya di pohon.
Kalau banjir atau angin rubuh ya semuanya habis jembatannya.
Menurut warga sekitar, jembatan ini pernah diperbaiki lewat bantuan dana perbaikan.
Ketika Joko Widodo masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Saya akan tunjukkan betapa bahayanya jembatan penyeberangan ini.
Dan jika Anda tidak hati-hati melewati jembatan ini,
Anda akan beresiko jatuh ke dalam Sungai Ciliwung.
Karena memang tidak ada jarak pengaman di jembatan ini.
Selain itu juga.
Pegangan di jembatan ini hanya sebatas sling atau tali baja dikaitkan di pohon.
Jadi Anda bisa bayangkan sehari-harinya warga di sekitar Jakarta dan Depok ini.
Melintasi jembatan ini.
Khususnya anak-anak yang sering sekali melewati jembatan ini untuk pergi sekolah.
Jadi jembatan ini bukan hanya tidak layak, namun juga membahayakan nyawa anak-anak.
Didampingi Kepala Dinas Bina Marga dan Lurah setempat.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau jembatan yang juga disebut
Jembatan Indiana Jones ini pada Minggu sore.
Lewat akun Instagram, Anies berjanji akan segera berkoordinasi dengan pemerintah Kota Depok.
Agar dapat membangun jembatan yang layak dan
Secara administrasi, jembatan gantung Srengseng Sawah ini memang berada di dua wilayah berbeda.
Yakni Jakarta Selatan dan Depok, Jawa Barat.